Kita ke sorotan politik, Saudara. PDI Perjuangan menyatakan Presiden Joko Widodo bukan lagi kadernya.
Ketua Relawan Pro Jokowi atau Projo Budi Arie Setiadi meminta publik menunggu parpol apa yang akan dipilih Jokowi nantinya.
Budi Ari menyatakan tak mempermasalahkan jika Jokowi dianggap sudah bukan kader PDI Perjuangan lagi.
Beberapa waktu lalu, Ketua Umum Partai Golkar menyebut Jokowi sudah masuk sebagai keluarga Golkar.
Terkait hal ini, Budi Arie meminta publik menunggu ke parpol mana Jokowi akan bergabung. Ya begitulah kalau kata sana.